Ya, bersiaplah pemerintah sebentar lagi akan menerapkan pembatasan pembelian BBM bersubsidi.
Pembelian diwajibkan melalui aplikasi My Pertamina yang notabene harus menggunakan ponsel.
Lalu bagaimana cara mengatasi bahayanya? Kita simak liputannya.
Pembatasan pembelian BBM bersubsidi terjadi karena ada lonjakan konsumsi Pertalite.
Hal ini terjadi karena ada disparitas harga jual yang cukup jauh.
Usai kenaikan harga Pertamax menjadi Rp12.500 per liter 1 April lalu.
Acuan kriteria penerima BBM bersubsidi nantinya diidentifikasi lewat plat nomor kendaraan.
Yang harus terdaftar pada aplikasi My Pertamina.
Rencananya, sistem secara otomatis bakal mengunci alokasi BBM subsidi pada kendaraan.
Yang tidak terdaftar pada aplikasi atau yang sudah melebihi kuota konsumsi pada hari itu.
Namun, ketentuan baru ini berlawanan dengan
Larangan penggunaan ponsel di area SPBU selama ini.
Adapun bahaya menggunakan ponsel di SPBU disebabkan oleh sinyal yang dihantarkan udara.
Kemudian sinyal dapat bertemu uap gas yang akhirnya bisa memicu api sehingga terjadi percikan.
Pertamina Patra Niaga menjelaskan telah menentukan lokasi khusus untuk menggunakan aplikasi My Pertamina.
Bagi pelanggan yang hendak membeli BBM bersubsidi, baik Pertalite maupun biosolar.
Potensi percikan api hingga
Ledakan di pom bensin bisa terjadi terlebih saat kita mengangkat telepon di area dekat dengan fuel pump.
Namun Pertamina menyebutkan bahwa pembayaran menggunakan aplikasi My Pertamina akan dilakukan jauh dari area nozzle.
Dan adapun Pertamina menyebutkan bahwa titik aman untuk melakukan pembayaran melalui aplikasi My Pertamina.
Adalah 1,5 meter dari area pompa bensin.
Dan juga kamera bisa digunakan bila tidak menggunakan flash.
Pembelian BBM dengan sistem digitalisasi My Pertamina dilakukan untuk mengantisipasi pembelian BBM secara berulang.
Adapun bagi masyarakat yang tidak memiliki ponsel namun sudah mendaftarkan nomor polisi kendaraan serta terverifikasi,
Maka sistem database Pertamina akan tetap membaca apakah pembeli tersebut berhak membeli BBM bersubsidi.
Pembayarannya pun tidak harus melalui aplikasi My Pertamina, tetapi bisa dengan tunai ataupun kartu debit dan kredit.
Memang ini sudah kami review juga dari sisi safety-nya.
Jadi untuk pembayaran khusus ya, ini karena ini untuk khusus pembayaran untuk verifikasi.
Itu jelas tidak menggunakan flash.
Dan jaraknya udah kita tentukan, nanti operator SPBU itu bisa mengarahkan.
Bahwa yang bersangkutan itu posisinya itu 1 sampai 1,5 meter dari nozzle.
Pengamat keselamatan pengendara Sony Susmana.
Berpendapat, edukasi menjadi kunci bagi masyarakat maupun petugas SPBU.
Agar mengetahui bahaya menggunakan ponsel di area SPBU.
Dengan begitu, jarak penerapan verifikasi dan pembayaran melalui aplikasi sebaiknya 3 meter.
Atau ditunda dahulu sampai masyarakat siap akan bahayanya.
Ya sebaiknya boleh aja sih aplikasi My Pertamina ini dilakukan.
Tapi mungkin transaksinya tidak di sekitar nozzle, mungkin nggak 1,5.
Tapi bisa di 3 meter.
Demi apa? Demi keamanan.
Kalau ditanya sekarang, menurut saya mendingan diundur deh 5 tahun lagi.
Kalau memang masyarakat pengguna atau yang mau isi bensin memang sudah tertib.
Untuk pelaksanaannya, masih menunggu rancangan final revisi Peraturan Presiden Nomor 191 Tahun 2014.
Tentang penyediaan, pendistribusian, dan harga jual eceran BBM.
Penerapan implementasi aturan baru ini akan dilakukan sosialisasi terlebih dahulu.
Untuk memastikan masyarakat memiliki akses terhadap aplikasi My Pertamina.
Pembatasan ini hanya berlaku bagi BBM bersubsidi.
Artinya, pembeli BBM non-subsidi bisa membeli BBM baik dengan aplikasi,
Atau dengan skema tunai maupun non-tunai.
Tim Liputan CNN Indonesia.